Dok, kira-kira Nadia sakit apa, dok?
Dari hasil laboratorium, Nadia ternyata positif mengidap penyakit kanker mulut rahim.
Dan itu sudah dalam stadium yang cukup tinggi.
Kanker mulut rahim.
Itu disebabkan apa, Dok?
Bisa jadi Nadia pernah menggugurkan kandungannya dan itu dilakukan dalam keadaan.
Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Insya Allah, mulai hari ini.
Saya akan menjalankan semua perintah Allah.
Subhanahu wa Ta'ala, Bu.
Dan saya sangat berterima kasih.
Kepada keluarga yang ada di sini.
Karena di sinilah saya bagai menemukan surga.
Yang belum pernah saya temui di keluarga saya sendiri.
Dan saya bertekad untuk meraih surga itu di akhirat nanti.
Menjalankan semua amal ibadah yang diridhoi oleh Allah, Bu.
Dan saya ingin tetap ada di jalan ini, Lam.
Saya ingin bertobat.
Saya ingin bertobat.
menjalankan semua amal
Wanita.
Keluarkan dia, keluarkan.

jatuh jatuh semua
Katanya di sini ada wanita model foto telanjang.
Kalau memang benar.
Mari kita bicarakan baik-baik.
Kampung kita ini bersih.
Tidak ada wanita asusila.
Saya kira nggak ada.
Kalau Pak RT.
Bapak dan Ibu tidak percaya,
Pak.
itu dia tuhan
Ini dia, Pak.
Kepada semua warga yang ada di sini.
Saya sudah banyak berbuat dosa.
Sa.

Tapi sekarang saya mau sadar.

Dan saya mau bertobat kepada Allah.
Ada apa ini?
Perempuan ini Pak Ustadz.
Dia telah membuat cemar kampung kita.
Lebih baik dia diusir saja dari sini.
Saya ingin tanya kepada bapak-bapak, ibu-ibu.
Siapa di antara kita yang tidak pernah berbuat dosa?
Allah saja mengampuni umatnya.
Mengapa kita tidak?
Kalian nggak berhak pegang saya. Hah?
Kamu memang benar-benar kurang ajar.
Kamu laki-laki biadab, tau nggak?
Rumah ini milik Bapak Dhani.
Ibu harus segera keluar dari rumah ini.
Sebab rumah ini akan ditempati oleh Bapak Dhani.
Rupanya kamu memang benar-benar laki kurang ajar, tau nggak?
Ini rumah saya.
Ini rumah hasil kerja keras saya.
dan ini rumah buat siapa

Pantas untuk tinggal di sini.
Ya Allah, Ibu.
Bu, istighfar, Bu.
Istighfar. Ikhlaskan semuanya.
Tapi milik Allah.
kamu téc dima
Lah, Bu, semuanya.
Dosa mamaku ya Allah.
Nadia, kenapa kamu, Nadia? Nadia, kenapa kamu, Nadia?
Nadia. Kenapa kamu, Nadia? Bangun, Nadia. Nadia, bangun, Nadia.
Dok, kira-kira Nadia sakit apa, dok?
Dari hasil laboratorium.
Nadia ternyata positif mengidap penyakit kanker mulut rahim.
Dan itu sudah dalam stadium yang cukup tinggi.
Kanker mulut rahim.
Itu disebabkan apa, dok?
Bisa jadi Nadia pernah menggugurkan kandungannya.
Dan itu dilakukan dalam keadaan terpaksa.
Tapi itu masih kemungkinan saja.
Lalu, apa yang harus saya lakukan, dok?
Kasih dia kekuatan.
Karena cuma itu yang saat ini dia perlukan.
Mudah-mudahan dia bisa bertahan.
Mari saya permisi dulu, Pak.
Hey. Kamu.
Apakah Allah mau mengampuni semua dosa-dosaku, Nak?
Aku sudah sangat kotor, Lang.
Allah itu Maha Pengampun.
Allah akan mengampuni semua dosa umatnya.
Umatnya betul-betul mau bertobat.
Kamu harus sembuh.
kamu pasti bisa sembuh
aku sudah tidak kuat lagi
kamu tahu kan
Pasti bisa.
aku tahu itu
kamu tidak perlu memikirkan itu
Tapi Lang,
Udah gak kuat lagi.
Kamu tahu kan, aku mengidap penyakit. Shh, aku tahu itu.
Kamu gak usah mikirin itu.
Aku janji sama kamu, kalau kamu sembuh, aku punya mimpi.
Kamu tahu nggak mimpi itu apa?
Aku bisa hidup.
Aku bisa hidup bersama kamu.
Aku bisa menikah sama kamu.
Walaupun pekerjaanku hanya seorang tukang ojek dan seorang guru.
Tapi aku jujur, aku sayang sama kamu.
Puncak gunung tinggi, tinggi sekali.
Rumah saya tinggi sekali.